Pengendara motor ini sempat berpura-pura jatuh pingsan usai menabrak petugas yang tengah menggelar
Razia kendaraan di Jalan Jenderal Sudirman, Kecamatan Ilir Timur 1 Palembang, Minggu
Dini hari. Selain tidak memakai helm, pelaku sempat tancap gas saat mencoba menghindar. Saat diberhentikan,
Pelaku sempat memaksa lewat dan membuat satu anggota polisi akhirnya terjatuh. Dari razia yang
Berlangsung selama 1,5 jam, sebanyak 103 kendaraan terjaring karena melanggar aturan.
Lalu lintas. Satu di antaranya menggunakan knalpot bising. Nah, kemudian tadi dicek juga tidak terlalu parah.
Lukanya, namun ketika melakukan pelanggaran ataupun sengaja untuk melawan petugas, tentunya ada hal.
Yang tentunya kami akan bekerja dengan Satreskrim. Aksi ugal-ugalan di jalan raya membuat dua remaja di Makassar akhirnya
Berurusan dengan polisi.
Kedua pelajar ini melakukan aksi freestyle dengan mengangkat ban motornya saat melaju di jalanan.
Raya pada Senin dini hari. Setelah diunggah oleh rekannya di media sosial, kedua pelaku
Akhirnya ditangkap tim Patmol Polrestabes Makassar. Keduanya ditangkap saat tengah melakukan freestyle
Dengan mengangkat ban motornya. Selain memberi hukuman push up, polisi juga memanggil kedua
Orang tua pelaku dan memberikan sanksi tilang. Tim Liputan CNN Indonesia.